Inilah Nenek Wahyuningsih, warga desa Grabagan, Kecamatan Tulangan, Sidoarjo, Jawa Timur.
Saat berpanas-panasan mengais sedikit demi sedikit sisa padi yang tercecer.
Di sawah yang sebelumnya telah dipanen oleh petani Rabu siang.
Nenek Wahyunisi mengaku baru dapat mencari sisa padi atau gabah.
Setelah bekerja sebagai buruh kasar di sebuah pabrik.
Meski hanya mampu mendapatkan kurang lebih 1 kilogram saja,
Namun dirinya bersyukur di saat harga beras yang masih tinggi dan hampir tak terbeli olehnya.
Nenek Wahyuningsih mengaku kebingungan karena tak ada lagi sawah yang sedang dipanen.
Di kawasan Tulangan Sidoarjo akibat terdampak kekeringan.
Hal serupa dilakukan Surtinah, warga Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Ia mengumpulkan sedikit demi sedikit padi yang tertinggal di sawah.
Yang baru saja dipanen setelah mendapat izin dari pemilik tanaman.
Surtinah, ibu beranak tiga yang biasanya bekerja sebagai pemulung barang bekas ini.
Dapat mengumpulkan 4 hingga 10 kg beras sehari.
Namun, jika banyak warga yang juga ikut melakukan pekerjaan sepertinya,
Hasil yang didapatnya semakin kecil.
Padi yang dikumpulkan Surtinah akan dibersihkan dan dijemur.
Selain untuk kebutuhan makan keluarganya, beras juga dapat disimpan.
Padi yang berhasil ia kumpulkan sangat membantu ekonomi keluarga.
Apalagi saat harga beras mahal seperti sekarang ini.
Kegiatan mengambil sisa padi saat panen raya ini disebut.
masyarakat setelah pada
Tempat dengan istilah getek.
Tim Liputan, CNN Indonesia.